Aimar, seorang anak penyandang autisme di Pekalongan, Jawa Tengah, berhasil mewujudkan mimpinya untuk menjadi polisi sehari.
Ya, Aimar ikut berpatroli berkeliling Kota Pekalongan dengan mobil polisi, tentunya saja lengkap dengan seragam dan atribut kepolisian.
Inilah ekspresi Aymar, bocah penyandang autisme di Pekalongan, Jawa Tengah saat diperbolehkan menaiki mobil polisi.
Lengkap dengan seragam ala polisi cilik yang sejak lama ia idam-idamkan.
Mimpi Aimar menjadi seorang polisi akhirnya kesampaian setelah sang kakek membawanya ke kantor Polsek Pekalongan Timur.
Aymar diajak polisi berpatroli ke sejumlah lokasi di Pekalongan.
Aimar, bocah berusia 11 tahun ini tampak antusias saat kedatangannya ke Polsek Pekalongan Timur disambut hangat Kapolsek Kota Pekalongan Timur, Agus Rianto.
Tidak hanya diajak berpatroli, Aymar bahkan menikmati makan siang.
Bersama Pak Polisi.
Kecintaan Aimar yang menyandang autisme sejak kecil ini berawal dari cerita-cerita sang kakek tentang kinerja polisi.
Aimar akhirnya bisa merasakan dan mempraktikkan langsung cara kerja seorang polisi.
Mulai dari tugas jaga pos polisi, menginterogasi pelaku kriminal, dan memantau para tahanan.